Efisien. Sarana sistem pembayaran menjadi faktor penting dalam memperlancar kegiatan transaksi pembayaran yang dilakukan baik oleh masyarakat maupun dunia usaha.
Transaksi melalui sistem pembayaran mengalami peningkatan dari tahun ke tahun.
Kemajuan teknologi telah membawa perubahan cara masyarakat dalam melakukan pembayaran.
Mulai dari cara pembayaran konvensional seperti menggunakan uang tunai.
Sampai dengan alat pembayaran non-tunai seperti cek.
Atau bilyet giro, dan cara elektronik yang syarat dengan penggunaan teknologi informasi.
Kegiatan transaksi dengan menggunakan alat pembayaran non-tunai memerlukan seperangkat aturan.
Lembaga, dan mekanisme untuk memindahkan dana dari satu pihak ke pihak lain secara aman dan efisien.
Beberapa komponen yang dibutuhkan untuk mewujudkan sistem pembayaran yang aman dan efisien adalah sebagai berikut.
Aturan dan kebijakan digunakan sebagai pedoman dalam melakukan pengembangan dan penyelenggaraan sistem pembayaran.
Aturan sangat penting untuk menjamin adanya aspek legalitas dalam penyelenggaraan sistem pembayaran.
Lembaga merupakan pihak yang terlibat dan berperan dalam penyelenggaraan sistem pembayaran.
Lembaga yang terlibat antara lain Bank Sentral dan penyelenggara sistem pembayaran.
Instrumen adalah alat yang digunakan untuk melakukan pemindahan dana baik dalam rangka pembayaran maupun belanja.
Dengan berkembangnya teknologi dan kebutuhan masyarakat akan alat pembayaran yang aman dan efisien,
Mendorong munculnya inovasi-inovasi alat pembayaran non-tunai.
Hal ini terlihat dari penggunaan alat pembayaran non-tunai yang meningkat dari tahun ke tahun.
Dengan pertumbuhan yang begitu pesat setiap tahunnya.
Mekanisme adalah tata cara yang digunakan untuk menyelesaikan transaksi pembayaran.
Mekanisme dibutuhkan untuk menjamin kelancaran, keamanan, dan kepastian perpindahan dana.
Infrastruktur merupakan sarana dan prasarana yang digunakan untuk melakukan proses perpindahan dana.
Dengan semakin berkembangnya teknologi informasi yang memunculkan inovasi-inovasi baru dalam sistem pembayaran,
Serta dalam rangka menjamin perlindungan masyarakat pengguna, maka diperlukan pihak yang mengatur dan mengawasi penyelenggaraan sistem pembayaran.
Merupakan lembaga yang diberikan kewenangan untuk mengatur dan menjaga kelancaran sistem pembayaran berdasarkan Undang-Undang mengenai Bank Indonesia.
Bank Indonesia terus melakukan upaya terbaik dalam menjalankan tugas dan fungsinya di bidang sistem pembayaran.
Fungsi dan peran Bank Indonesia dalam bidang sistem pembayaran adalah sebagai regulator, operator, perizinan,
Pengawasan dan fasilitator industri sistem pembayaran.
Bank Indonesia sebagai regulator menetapkan kebijakan dan menerbitkan ketentuan yang terkait dengan penyelenggaraan sistem pembayaran.
Bank Indonesia sebagai operator menyediakan layanan sistem pembayaran antar bank melalui sistem BI RTGS.

Digunakan dalam memproses transaksi nilai besar dan atau dalam keadaan urgent, sedangkan SKNBI untuk memproses transaksi yang bersifat retail.
Pihak lain selain Bank Indonesia dapat bertindak sebagai penyelenggara sistem pembayaran setelah memperoleh izin dari Bank Indonesia.
Penyelenggara sistem pembayaran di luar Bank Indonesia saat ini antara lain: 1.
Penyelenggara kartu ATM atau debit. 3.
Penyelenggara uang elektronik.
Penyelenggara kegiatan usaha pengiriman uang.
Untuk memastikan penyelenggaraan sistem pembayaran yang telah mendapatkan izin dari Bank Indonesia berjalan secara aman, efisien, dan memperhatikan perlindungan terhadap konsumen.
Melakukan pengawasan sistem pembayaran.
Dalam menjalankan fungsi di bidang sistem pembayaran, Bank Indonesia juga berperan sebagai fasilitator bagi industri untuk mengidentifikasi arah kebijakan dan pengembangan sistem pembayaran yang sesuai dengan kebutuhan masyarakat.
Era globalisasi, keterbukaan informasi, dan kemajuan teknologi merupakan tantangan bagi Bank Indonesia.
Sistem pembayaran yang aman dan efisien dari Bank Indonesia untuk Indonesia.